Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Untuk mengelaborasi jalannya sidang pembunuhan terhadap Yosua Huta Barat.
Saya akan langsung bergabung dengan Guru Besar Hukum Pidana Universitas Jenderal Sudirman,
Oke, Prof, dalam sidang hari ini Ferdy Sambo menyangkal berbagai tuduhan ya.
Seperti tidak memberikan uang hingga menyangkal adanya perselingkuhan.
Saya akan bahas satu persatu ya Prof ya.
Yang pertama ini yang paling penting adalah Ferdy Sambo menyangkal mengatakan tembak cat.
Tapi Ferdy Sambo tetap mengatakan bahwa dirinya mengeluarkan pernyataan hajar cat.
Apakah kemudian ini merupakan dalih untuk bisa lolos dari perencanaan pembunuhan, Prof Ibnu?
Nah, melihat sidang kali ini sepertinya Pak Sambo seperti pemeriksaan terdakwa.
Padahal ini sebagai saksi.
Saksi atas Eliezer, kan begitu kan.
Oleh karena itu agak bias rupanya, mana sebagai saksi, mana sebagai terdakwa.
Nah, ini akhirnya nanti menjadi suatu hal yang harus menjadikan perhatian khusus ketika pemeriksaan sebagai terdakwa.
Kemudian terhadap istilah hajar.

Kita harus lihat konteksnya, Mbak Rifana, kalau menurut saya.
Kalau membawa senjata, apalagi senjata api, itu kok agak sulit kalau dikatakan sebagai hajar cat.
Hajar itu kalau tangan kosong.
Semuanya tangan kosong, tidak ada bawa senjata.
Bela diri tangan kosong. Nah, itu tanpa senjata.
Ini kan membawa senjata.

ya itu kan membawa senjata
Yang terjadi ya dengan senjata yang dilakukan penembakan.
Apalagi kalau dari saksi yang disampaikan oleh Eliezer adalah tembak.
Kenapa menjadi hajar?
Ini ada suatu konteks yang sangat berbeda ketika hajar dan tembak dengan kondisi TKP yang ada di tempat.
Karena di TKP yang tempat ada senjata dan semua pembawa senjata.
Nah, ini ada sesuatu yang aneh.
Kalau kita lihat dalam suatu konsep pembuktian yang bersifat sustainable.
Sebabnya harus jelas.
Harus dapat dipertahankan.
Ini perdebatannya begitu Mbak Rifana menurut saya.
Tapi artinya itu adalah upaya ya untuk bisa lolos dari dakwaan perencanaan pembunuhan.
Makanya bersikuku dengan tidak mengatakan tembak cat tapi hajar cat begitu menurut Prof Ibnu.
Itu konteksnya tidak meninggal.
Hajar itu mungkin hanya menyakiti.
Hanya merupakan penganiayaan.
Dan itu dalam kondisi tidak seimbang loh kalau hajar itu loh.
Musuh yang tidak seimbang dengan yang dihajar.
Ini kan beda.
Tapi kalau sampai pembunuhan, lah ini tampaknya memang ada suatu skenario untuk menghindarkan suatu pembunuhan.
Kan itu. Kalau hajar itu nggak membunuh, hanya sedikit menyiksa.
Melukai begitu ya.
Melukai, berkelahi dan sebagainya.
Tapi kalau membunuh beda.
Ini saya kira betul Mbak Rifana sebagai konsep untuk mengalihkan.
Bahwa itu bukan menembak tapi menghajar.
Sehingga tidak sampai pada meninggal.
Jadi skenario itu memang dilakukan sebagai strategi dari mungkin terdakwa Ferdi Sambo ya.
Bahwa tetap mempertahankan bahwa dia tidak memerintahkan untuk menembak tapi menghajar.
Itu memang strategi yang mungkin saja dilakukan.
Tapi dalam kesaksiannya hari ini di persidangan Ferdy Sambo juga mengatakan berkali-kali bahwa tidak ada perselingkuhan.
Tapi istrinya itu dilecehkan dan juga diperkosa oleh Yosua Huta Barat.
Ini lagi-lagi merupakan satu konstruksi untuk bisa mendukung perbuatan pembunuhan itu atau bagaimana sih, Prof Hipnu?
Karena kan ini kemudian akan muncul rasa belas kasih.
Oh, ketika istrinya diperkosa kemudian diperbolehkan untuk membunuh atau bagaimana, Prof?
Semua alasan yang dipakai sebagai bentuk motif.
Tapi dari motif antara perselingkuhan, antara pelecehan, perkosaan itu suatu unsur yang berbeda.
Konsepnya sangat jauh antara pelecehan dan perkosaan.
Kalau pelecehan itu mungkin tindakan-tindakan yang tidak menyenangkan.
Tindakan baik verbal maupun non verbal.
Nah, itu apa yang dilakukan?
Tapi perkembangan terakhir.
Perkosaan itu berarti ada tindakan kekerasan.
Kekerasan yang memaksa Bu Pece tidak berdaya terhadap kekuatan Y untuk melakukan perkosaan.
Nah, ini yang menjadi menarik kan gitu.
Dan perkosaan sulit pembuktiannya loh, Mbak.
Dan pembuktiannya harus rigid.
Apakah ada visumnya, bentuk kekerasan seperti apa, lukanya seperti apa, kan itu.
Ini yang lebih mendalam.
Tapi kalau hanya pelecehan itu kekerasan verbal non verbal.
Mungkin gampang dibuktikan.
Ini tampaknya yang menjadikan ada suatu kekalutan.
Sebetulnya motif apa yang akan disampaikan dalam persidangan.
Dan itu sebenarnya nggak menjadi masalah ketika bahwa Pak VS memberikan suatu bukti-bukti konkret.
Yang selama ini kan hanya pengakuan dari P.
P lah yang melaporkan pada FS bahwa terjadi seperti yang.
Tapi buktinya apa?
Jadi argumentasi.
Lemah ya. Palsu.
Itu, Mbak.
Laporan yang sudah dipikirkan.
Ini yang menjadikan trouble di dalam kasus untuk mencari apa namanya itu motifnya.
Jadi argumentasi pemerkosaan itu lemah ya.
Kalau menurut Prof Hipnu di mata majelis hakim mungkin saja ya.
Karena sulit pembuktiannya ya.
Apalagi situasi sudah berjalan lama.
Ketika itu dilakukan.
Karena namanya visum luka itu sudah 2 minggu misalkan mau dibuktikan, luka itu gampang sembuh, Pak.
Karena namanya visum itu pembuktian ya pengganti sepenuhnya ketika itu.
Ketika itu terjadi suatu pelecehan.
Ketika itu terjadi perkosaan.
Harus sepenuhnya itu akan berbicara.
Karena visum sebagai alat bukti surat yang menggantikan sepenuhnya terhadap suatu peristiwa.
Terjadinya suatu pelecehan atau perkosaan.
Terus sekarang baru dibuka.
Mana bisa mungkin membuktikan.
Ini yang jadi masalah.
Buktinya sudah hilang semua.
Tidak punya nilai.
Kan itu loh.
Kecuali ada CCTV di rumah yang bersangkutan.
Toh dari saksi-saksi yang disampaikan juga K juga tidak melihat.
S juga tidak mendengar.
Ini agak lemah.
terhadap motif motif yang disampaikan dari Pak FS.
Atas laporan P kan gitu.
aranya kan di sana
ada yang menarik juga ya
tadi mas jiris hakim tidak percaya dengan peristiwa
Ya, tadi Majelis Hakim tidak percaya dengan
Kesaksiannya Ferdy Sambo yang mengatakan bahwa Ferdy Sambo sengaja menembakkan.
Senjata ke dinding ataupun ke tembok untuk membuat skenario.
Senjata yang dipakai adalah senjatanya Yosua begitu.
Ini agak tidak dipercaya oleh majelis hakim.
Kalau konsep tembak menembak itu berarti head to head.
Antara orang dengan orang.
Paling kalau jarak dekat.
Pasti lawannya juga kena.
Ataukah kakinya atau keserempet.
Tangannya kan nggak mungkin kena.
Kena, apakah kena tangannya, kena kakinya, kan gitu.
Balistik akan melihat posisi tembakannya seperti apa, arahnya bagaimana, jenisnya seperti apa.
Karena kalau ada perlawanan itu akan terlihat perlawanan penembakan.
Demikian juga kalau ada perlawanan darcat, maka tidak mungkin perlawanan.
Itu akan terlihat luka-lukanya, Mbak. Kalau kita melihat suatu pengungkapan suatu perkara antara tembak menembak dan dar.
Nggak mungkin orang nggak bisa melawan.
Karena kalau tembakan kan sudah lumpuh duluan.
Ini beda. Kalau hajar itu mau tidak mau sedikit ada suatu menghindar, melawan dan sebagainya.
Ini saya kira konstruksi yang perlu dipertegas.
Sampai hakim tidak menjadi bingung.
Kalau tembak menembak sampai atas, mosok sih seorang Polri menembaknya sampai keliru ke atas.
Kan harus depan. Baik, Pak.
Itu saya kira mengada-ada.
Logika nggak berjalan. Makanya hakim merasakan aneh. Ya.
Pak Ibnu terakhir singkat saja.
Kalau dengan melihat jalannya persidangan tadi dan juga kesaksian Ferdy Sambo yang lebih mirip seperti kesaksian ataupun seperti pemeriksaan terdakwa daripada pemeriksaan saksi.
Dan majelis hakim tampaknya tidak begitu percaya dengan kesaksian yang disampaikan oleh Verdi Sambo.
Apa yang akan dampaknya menimpa Verdi Sambo?
Apakah ini akan memberatkan dia nanti?
Karena majelis hakim tampaknya tidak mempercayai kesaksian dia.
Ya, namanya kesaksian seorang terdakwa.
Ini kan belum diperiksa sebagai terdakwa.
Baru kesaksian.
Jadi rupanya kesaksian ini sudah muncul sedemikian rupa untuk skenario-nya yang ternyata itu tidak relevan dengan pembuktian yang sudah diperiksa lebih dulu.
Oleh karena itu terhadap kasus ini memang belum kaitannya terdakwa, Mbak Rifana.
Tapi kaitannya bahwa apa yang disampaikan kesaksian hari ini tidak bernilai dalam suatu pembuktian terhadap terdakwa E.
Kita lihat nanti bagaimana.
Jalannya persidangan, apakah kemudian majelis hakim akan lebih menggali soal kesaksian Ferdy Sambo dan percaya atau justru semakin tidak mempercayai kesaksian Ferdy Sambo?
Kita akan ikuti nanti jalannya persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan atas kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat.
Terima kasih sekali Guru Besar Hukum Pidana Universitas Jenderal Sudirman, Profesor Hibnu Nugroho atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom.
Dan juga CNN Indonesia Breaking News sore hari ini.
Sehat selalu Prof Ibnu.